Berbagai penelitian dan literatur membuktikan bahwa kandungan bisphenol A atau BPA dalam plastik membawa bahaya pada tubuh.
Mulai dari gangguan kesuburan, kanker hingga menyebabkan hiperaktif pada anak.
BPA sendiri lumrah ditemukan pada wadah plastik sehingga berbagai pihak menghendaki pelabelan kandungan BPA untuk melindungi kesehatan masyarakat.
Untuk beberapa kalangan, bisphenol A atau BPA mungkin masih terdengar asing.
Namun, edukasi mengenai BPA yang dapat menyebabkan kanker hingga gangguan kesuburan dirasa penting sebagai bagian dari pemenuhan hak konsumen untuk mendapatkan informasi.
Salah satu caranya adalah dengan pelabelan BPA.
Dalam konteks pelabelan BPA pada kemasan plastik air minum dalam kemasan atau AMDK,
Tubagus Haryo.
Selaku pengurus harian YLKI menyatakan,
Pemerintah bersama industri AMDK memiliki kewajiban untuk mendidik para konsumen.
Sehingga konsumen bisa memilih kemasan AMDK seperti apa yang aman digunakan sehari-hari.
Jadi kalau pelabelan itu sebetulnya adalah low cost dari pemerintah.
Pemerintah tidak perlu melakukan sebuah kampanye, tetapi yang melakukan adalah industri itu sendiri.
Sehingga industri punya juga kewajiban untuk mendidik para konsumennya.
Kalau untuk YLKI sendiri, saya kira demi perlindungan konsumen yang paripurna,
Senada dengan YLKI, PLT Sekjen KPAI Lia Latifah turut menegaskan.
Pentingnya pelabelan BPA terutama kepada orang tua.
Namun, Lia juga menekankan pentingnya.
Informasi yang lebih mendalam mengenai efek samping BPA.
Agar masyarakat tak mudah tergoda dengan produk plastik dengan harga yang murah namun berbahaya.
Nah, kadang-kadang kan konsumen itu hanya melihat kalau murahnya saja.
Murah, yang penting praktis, anak-anak bisa bawa gitu ya.
Nah, mereka membeli tanpa memikirkan bahaya atau tidak bahayanya ketika alat itu dipergunakan anak-anak makan dan minum.
Nah, jadi regulasinya harusnya.
Sesuaikan dengan usianya.
Badan POM dalam siaran pers tanggal 8 Juni 2022 menyebutkan.
Akan melakukan langkah pengaturan pelabelan air minum dalam kemasan atau AMDK.
Dan melakukan revisi peraturan BPOM nomor 31 tahun 2020.
Peraturan yang dimaksud hanya akan mencantumkan label bertuliskan berpotensi mengandung BPA.
Pada kemasan plastik makanan dan minuman berbahan plastik polikarbonat yang mengandung BPA.
Namun, label tersebut dikecualikan untuk produk AMDK dengan nilai limit of detection kurang dari 0,01 BPJ.
Atau dengan kata lain tidak berisiko untuk kesehatan.
Sebagaimana yang diamanatkan Undang-Undang Perlindungan Konsumen.
Aturan tersebut dimaksudkan agar masyarakat sebagai konsumen mendapatkan haknya.
Hak atas informasi yang benar, jelas, dan jujur mengenai kondisi barang dimaksud.
Dan dapat menghindari dari resiko kesehatan yang ditimbulkan.